Tumben bareng.
Ih, jangan berebut.
Nasi uduk satu.
Dia masih marah.
Gara gara tiketnya hilang.
Kalau misalnya emak tahu.
Cincin dari dia hilang gimana ya?
Ya bang harus ganti, beliin yang baru.
Kan emang abang belum pernah beliin.
Kan lo tahu, abang emang kagak punya duit.
Nah buat sehari-hari kita kembang gempis.
Ya udah kalau gitu.

Lah.
Ini dia yang bikin pusing gue seharian.
Abang nemu cincinnya di mana?
Tuh, di pojokan situ, di bawah.
Sini Tati pakai biar nggak hilang lagi.
Jadi kita udah bayaran nih.
Nih, oke dah.
Aduh, nyampe juga.
Makasih ya, Pur.
Nih, buat elu, Pur.
Parfum mahal ini, Po.
Laki gue bilang katanya beli nih parfum pas lagi tuh kapal mampir di Istanbul.
Lu tahu kagak Istanbul?
Gak penting, Pok, mau Istanbul di mana juga.
Yang penting parfum ini mau saya kasih gebetan saya.
Kali buat lu pakai sendiri biar wangi.
Lu itu ya, emang bener-bener deh.
Bener-bener kenapa, Mak?
Oh, seperti itu.
Jawab kalau dikasih tahu.
Harusnya lo tuh mikir.
Udah kagak mampu beli cincin, pas dikasih sama emak pakai dihilangin lagi.
Lagi nasihatin kan bukan pertanyaan Tati.
Sekarang lo jawab pertanyaan emak.
Kenapa tuh cincin dari emak pakai dihilangin?
Cincinnya gak jadi hilang, Mak.
Iya, Mak. Tuh, cincinnya pakai Tati.
Udah selesai nontonnya.
Nggak jadi.
Tiket nonton yang dikasih Neng Rika ke saya hilang.
Makanya jangan sombong, Tisna.
Sekarang lu kena hukum karmanya.
Itu parfum kamu.
Parfum ini dibeli.
Langsung dari Eropa.
Nanti saya boleh minta ya.
Parfum ini mau gue kasih ke gebetan gue.
Bilang aja kamu gak mau ngasih.
Berarti kamu pelit.
Tarik semua omongan lu, Tis.
Gimana caranya, Pur?

tidak ada nanti orang isi gua ngakur
Ih, jangan berebut.
Nasi uduk satu.
Tis, lu gak nganterin Rika?
Enggak, Pur. Dia masih marah gara-gara tiketnya hilang.
Kamu gak ke tempatnya Neng Ani?
Nunggu ditelepon dong.
Gak takut keduluan sama Surya?
Jam segini nggak mungkin Surya main ke tempatnya Ani.
Mungkin aja, Pur.
Pur, kalau mungkin gimana?

Kalau nggak pegel-pegel kenapa mijit-mijit?
Abang capek abis nyari cincin keliling dunia.
Perasaan abang nyari cincinnya keliling kampung.
Nggak sampai keliling dunia.
Bang, kok sarapannya nggak dimakan?
Ya udah kalau gitu Tati aja yang makan.
Oh, mau dibantuin jualan online?
Kalau mau jualan online.
Aku harus lihat dulu barangnya.
Kalau bagus, aku fotoin deh.
Baru abis itu.
Aku jual di Facebook.
Oh, kamu udah di jalan.
Ya udah, datang aja.
Ih, apaan sih?
Aku kan udah mandi.
Bang Udin mau ke parkiran.
Iya.
Iya, Ani.
Aku.
Aku.
ya udah bang
Dulu.
Ya.
ya udah bang
ya udah bang
Dadah.
Dadah.
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang